Ya, masih bicara mengenai pelaksanaan Pilpres 2019, Provinsi Jawa Barat masih menjadi primadona sebagai lumbung suara pada Pilpres dan juga Pileg 2019.
Namun ada sejumlah hal yang harus diperhatikan guna mendapatkan suara dari para pemilih.
Rekan saya Kiki Haryadi memiliki ulasannya.
Tahapan pemilu 2019 sudah dimulai sejak September 2018 lalu hingga April 2019 mendatang.
Sejumlah politisi sudah mulai bergerak untuk meraup suara di Provinsi Jawa Barat sebagai provinsi yang memiliki daftar pemilih tetap terbanyak.
Tidak dapat dipungkiri bahwa pemilihan presiden dan juga wakil presiden masih menjadi atensi kuat dari warga Jawa Barat.
Tapi nyatanya tidak hanya pemilihan presiden dan juga wakil presiden saja, ada sejumlah pemilihan lain yang kemudian akan dipilih oleh daftar pemilih tetap pada April 2019 mendatang.
Untuk pertama kalinya pemilihan presiden, wakil presiden, dan pemilihan legislatif digelar serentak di Indonesia.
Artinya pada April mendatang setidaknya pemilih akan menerima 5 surat suara.
Surat suara berwarna abu-abu digunakan untuk memilih presiden wakil presiden.
Surat suara berwarna kuning digunakan untuk memilih anggota DPR RI.
Surat suara berwarna merah diperuntukkan untuk memilih anggota DPD RI.
Kemudian surat suara berwarna biru digunakan untuk memilih anggota DPRD provinsi.
Dan surat suara berwarna hijau adalah surat suara untuk memilih anggota DPRD tingkat kabupaten kota.
Dalam pemilihan umum, Jawa Barat selalu menjadi primadona target.
Meskipun demikian, Jawa Barat sulit untuk ditaklukkan.
Hal ini karena Jawa Barat memiliki karakteristik pemilih yang unik dan heterogen yang tersebar di 27 kabupaten kota.
Track recordnya ya penting, soalnya kalau misalnya kita tahu track recordnya seorang pemimpin.
Mungkin ya bisa jadi bahan untuk setelah dia memimpin jadi bisa lebih baik gitu.
Menurut saya yang kita lihat yang realistis aja lah ya, yang udah-udah yang kita rasakan untuk masyarakat lah gitu aja.
Tokoh penting juga, penting juga. Yang penting realistis.
Yang jujur aja, yang benar, yang buat masyarakat. Jadi panutan masyarakat.
Kalau ketenaran penting nggak?
Perlu kalau nggak benar mah.
Merujuk pada rapat pleno yang dilaksanakan Agustus.
2018 lalu, Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Barat telah menetapkan daftar pemilih tetap pemilu 2019.
Terdapat 32.636.846 pemilih yang akan memberikan hak suaranya.
Yang tersebar di 627 kecamatan, 5.957 desa, dan 137.401 TPS.
Dosen ilmu politik Universitas Padjadjaran Firman Manan menilai.
Dibutuhkan strategi khusus guna meraih suara pemilih di Jawa Barat.
Pemilih Jawa Barat karakteristiknya heterogen.
Ada 6 klaster subwilayah.
Ada Bandung Raya, ada Cirebonan, ada Karawangan, ada Megapolitan, ada Priangan Timur, Priangan Barat.
Yang itu masing-masing punya karakteristik.
Sehingga tentu kan pola atau strategi pemenangannya itu harus berbeda-beda.
Lalu kemudian juga kalau kita lihat jumlah pemilih milenial ini signifikan hari ini.
Nah, bagaimanapun pemilih milenial itu kan biasanya punya karakteristik yang kritis begitu.
Sehingga itu juga tentu akan menentukan.
Jadi memang tidak mudah menaklukkan Jawa Barat.
Keunikan lain dari Jawa Barat, sebagian besar parpol selalu menghadirkan figur yang memiliki popularitas tinggi.
Seperti pada Pilkada Jawa Barat 2018 lalu guna meraup suara.
Namun menurut Firman, pada pemilu 2019 kali ini telah terjadi pergeseran tren di Jawa Barat.
Figur artis contohnya gitu ya, atau selebritis.
Karena beberapa waktu lalu sempat Jawa Barat itu ya misalnya dikenal pemilihnya relatif ramah begitu ya terhadap public figure.
Tetapi di beberapa pemilihan terakhir kelihatannya mulai terjadi pergeseran.
Public public figure dari kalangan selebriti misalnya.
Dalam beberapa pilkada.
Ada kemarin ada nama Nurul Arifin, ada nama Deddy Mizwar misalnya, dan beberapa nama lain.
Yang punya latar belakang artis ternyata gagal menang.
Karena ya itu tadi terjadi pergeseran.
Kelihatannya orang juga kemudian mulai melihat pada track record.
Orang mulai melihat kepada pengalaman.
Orang mulai melihat pada kinerja.
Setidaknya, terdapat tiga hal yang harus dilakukan guna bisa mendapatkan suara di Jawa Barat.
Selain popularitas, dibutuhkan pula visi misi serta isu.
Menarik yang disodorkan kepada pemilih.
Kiki Haryadi, Bandung.